Kurang lebih 1,5 jam lagi analog switch off akan diberlakukan di wilayah Jabodetabek secara serempak seperti tadi yang sudah dijelaskan.
Itu artinya tidak akan lagi Anda bisa menonton siaran TV analog.
Jadi harus melalui TV digital.
Tadi juga sudah disebutkan bahwa Anda yang memang belum memiliki TV digital tidak usah khawatir.
Jangan menunggu untuk membeli TV baru, nah, dibuang TV lamanya, tidak usah karena Anda bisa menggunakan set top box dan juga antena digital.
Lalu bagaimana caranya kita untuk nonton TV digital di set top box?
Mari kita bahas di Yuk Nonton TV Digital.
Nah, caranya seperti apa? Yang pasti pastikan Anda memiliki set top boxnya terlebih dahulu ya.
Jadi dari data yang dihimpun oleh cnnindonesia.com.
Bagi Anda yang masih menggunakan TV analog, Anda dapat menyaksikan siaran TV digital dengan menggunakan dua tambahan perangkat baru.
Ya, ini ada STB atau set top box dan juga ada antena digitalnya.
Jangan lupa, jangan set top boxnya aja, nanti nggak bisa nyala.
Bingung lagi kan karena harus punya antena digital juga.
Kemudian setelah sudah memiliki alatnya, set top box ini adalah alat yang untuk mengkonversi sinyal digital.
Menjadi gambar dan suara yang bisa Anda tonton di TV analog yang Anda miliki di rumah.
Sedangkan antena digitalnya jelas untuk menangkap sinyal digital.
Sudah punya dua alat ini, ada STB dan juga antena, pastikan disambungkan dengan TV analog yang Anda miliki.
Saya juga mau ingatkan jika Anda ingin membeli set top box.
Jangan lupa harus membeli yang sudah berlisensi.
Lisensi Kominfo sehingganya nanti Anda benar-benar bisa menonton dengan jelas.
Kemudian setelah sudah terhubung dengan TV analog Anda.
Apa yang harus Anda lakukan?
Jangan lupa dinyalakan set top boxnya.
Terus ganti mode di TV menjadi mode AV.
Setelah sudah diganti mode AV dan jangan lupa disesuaikan ya.
Misalkan ada AV1 atau AV2, dicoba saja mana yang terhubung dengan set top box Anda.
Lalu langkah selanjutnya.
Sudah dinyalakan set top boxnya, tekan tombol menu di remote set top boxnya.
Nanti juga Anda satu set gitu akan mendapatkan remote-nya juga, ada tombol menu.
Kemudian pilih pencarian saluran.
Pencarian saluran nanti dia akan mencari dan yang pencarian otomatis saja.
Tidak usah yang manual.
Jadi sehingga semua channel TV nanti secara otomatis akan muncul di TV Anda.
Nah, setelah itu, setelah semuanya ditemukan.
Jangan lupa untuk pilih menu simpan.
Karena kalau Anda nanti lupa pilih menu simpan, tidak tersimpan.
Harus memulai dari awal lagi.
Nah, setelah itu sudah deh.
Langsung Anda bisa menyaksikan tayangan TV digital dengan lebih jernih dibandingkan TV.
nah kemudian apakah yang sudah punya tv digital bagaimana caranya biar bisa mendapatkan sambungan tv digital seperti itu
Kemudian apakah yang sudah punya TV digital bagaimana caranya biar bisa mendapatkan sambungan TV digital seperti itu.
Tentunya Anda tidak membutuhkan set top box seperti yang memiliki TV analog.
Anda hanya butuh melakukan scan ulang saluran TV digital.
Pilih menu di perangkat TV digital Anda, ada di bagian atas layar atau di bagian mana Anda bisa mencari.
Yang penting tombol menunya dipilih.
Kemudian pilih kategori TV pada bagian perangkat.
Masukkan merek dan model TV.
Dan jika sudah masuk dalam daftar TV yang bisa menerima siaran digital.
Maka merek dan model TV Anda akan tersedia di pilihan-pilihan tersebut.
Lalu tinggal dipilih dan pilih opsi scan ulang saluran TV digital.
Lalu sama seperti yang memiliki set top box atau menggunakan set top box.
Anda harus memilih opsi simpan.
Jangan lupa karena nanti Anda harus mengulang prosesnya dari awal.
Jika tidak disimpan.
Pilihan stasiun TV di TV digital ini lebih banyak.
Dan seperti yang sudah saya utarakan di awal bahwa gambar dan juga suaranya ini lebih jernih, lebih bersih.
Inilah yang menjadi keunggulan siaran TV digital dibandingkan siaran TV analog.
Jadi selamat tinggal siaran TV analog kurang lebih 1,5 jam lagi.
Siapkan televisi Anda agar bisa menonton siarannya yang lebih jernih dan bersih.